Jadi jutawan. Terus, ibu sudah mulai menyukai Non Yulia.
Dan menyuruh Tuan Imam untuk mempertimbangkan kembali menikahi Non.
Benar? Terus reaksi Imam gimana?
Tuan Imam hanya diam aja.
Tapi Non, kelihatannya dia sangat senang sekali.
Saya memang udah kasih waktu ke dia buat menentukan pilihan.
Jadi ibu menginginkan saya untuk menikah sama Imam, kan?
Ternyata, Non, kesabaran Non Yulia ada hasilnya sekarang.
Karena kamu sudah membawa berita baik ke saya.
Ini sekarang buat kamu.
Wah, Non, bagus sekali.
Dan sekarang tugas kamu.
Dengar pembicaraan ibu dan Imam baik-baik.
Dan laporkan ke saya.
Jangan khawatir, Non.
Saya pasti akan beritahu Non.
Kakak ngasih cincin mahal ke pembantu.
Kakak nggak tahu.
Berapa duit yang udah aku habiskan untuk membeli cincin itu?
Lagian juga dia udah kasih berita bagus ke kakak.
Kakak bakal pakai cincin yang termahal dan terindah di jari manis ini.
Dan kamu juga akan menikmati hasilnya, kan?
Jadi sekarang Imam sudah mau menikahi kakak.
Seperti yang kakak udah bilang ke kamu sebelumnya.
Kakak udah kasih waktu ke dia untuk menentukan pilihan.
Dan sekarang pilihannya.
Imam menikahi kakak.
Karena dengan menjadi adik iparnya si Imam,
Aku yakin hidupku akan menjadi selayaknya raja.
Bagaimana dengan kelanjutannya?
Gimana? Ada kemajuan atau tidak?
Gini, sabar, karena sebentar lagi saya pasti akan menikahi Imam kok.
Saya udah capek ngedengarnya.
Enggak, kalau ini benar karena ibunya sendiri menyuruh Imam untuk menikahi aku.
Saya tidak peduli.
Saya akan membayar kamu dua kali lipat dari yang saya janjikan deh.
Oke, kamu jangan pernah main-main dengan saya.
Kamu sudah membuktikan kehebatan lo.
Bukan cuma itu.
Nadia sepertinya sekarang jatuh hati sama lu, Vin.
Asal lu semua tahu ya.
Bukan cuma Robin aja yang bisa begitu.
Tapi gue bisa buat kakek tua peot yang sudah mau mati itu.
Kelepak-kelepak sama gue.
Dan gue juga bisa melihat di mata Nadia kalau dia menginginkan seorang ibu yang baik.
Gue bisa menjadi seorang ibu yang baik banget.
Lo pasti dapat imbalan yang setimpal.
Jadi, gue kudu beneran nikahin dia.
Kalau lu bisa merebut hati Nadia dan mengambil semua yang kita inginkan, ya, lu nggak perlu menikah.
Pokoknya intinya lu ambil surat-suratnya.
Udah tuh serah.
Semakin cepat semakin baik.
Lu bukan cuma jadi jutawan.
Kamu mikirin apa lagi?
Kakek yakin Nadia harus menikah dengan Robin.
Kakek kira kamu senang.
Nadia kan belum kenal siapa dia, Kek.
Tapi Nadia, apalagi yang kamu mau tahu?
Robin itu seperti batu permata.
Sekali lihat saja, kita sudah tahu itu asli atau tidak.
Robin juga seperti itu.
Meskipun kakek baru kenal, kakek sudah tahu kalau dia itu niatnya tulus dan baik.
Kamu lihat sendiri tadi bagaimana dia menghajar Roger.
Wajah yang dikasih tahu peramal itu beda banget sama Robin.
Mungkin saja wajahnya masih buram.
Atau kamu yang salah melihat?
Hati kakek mengatakan Robin pria yang tepat.
Kakek tidak peduli dengan kata peramal itu.
Kakek ingin menikahkan kalian.
Apa emang nggak bisa ditunda, kek?
Nadia kan belum mau buru-buru.
Hidup dan mati itu memang di tangan Tuhan.
Tapi sebelum mati, kakek ingin menikahkan kamu.
Hanya itu yang bikin kakek bahagia.
Kalau emang itu permintaan kakek, Nadia akan turutin.
Terima kasih, sayang.
Nah, itu dia.
Kita jalan-jalan yuk.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah kirimkan pria itu.
Suatu saat nanti saya bisa meninggal dengan tenang.
Ada berita apa, Ta?
Jimmy dan Dhani kabur ke luar negeri, Pak.
Mereka menghilang tanpa jejak.
Kalau kita belum berhasil menangkap mereka, Pak.
Kita nggak tahu kejadian peristiwa yang menimpa gadis itu.
Kamu benar, Tan.
Tapi kamu tetap harus waspada.
Saya yakin suatu hari nanti mereka pasti akan kembali.
Dan hari itu adalah hari kematian mereka.
Enggak, Mama mau kamarnya Yulia. Kenapa, sayang?
Ma, Mama nggak perlu nemuin dia.
Sayang, kebahagiaan kamu adalah kebahagiaan Mama juga.
Mama pikir Yulia memang pantas jadi pendamping kamu.
Dan nantinya dia bisa merawat kamu, kan?
Mungkin selama ini dugaan Mama tuh salah kepada dia.
Ya udah, Mama ketemu dia dulu.
Nyonya mau ke kamar Yulia.
Pak Imam, kalau saya boleh kasih saran.
Mama melakukan ini semua hanya untuk kebahagiaan saya semata.
Yulia itu bukan orang yang tepat untuk Bapak.
kenapa kamu bisa bilang begitu
Kenapa kamu bisa bilang begitu?
Pak Imam, Yulia sama adiknya adalah orang yang nggak bisa dipercaya.
Kalau memang benar begitu.
Berarti Mama harus mencarikan pengganti dia.
Qul ya ayyuhal kafirun.
La a'budu ma ta'budun.
Wala antum abiduna ma a'bud.
Wala antum.
Waalaikumsalam. Ibu. Maaf.
Ibu nggak tahu kalau kamu sedang mengaji.
Iya, Bu.
Saya pikir ini cara terbaik yang bisa saya lakukan.
Untuk.
Menebus semua kesalahan saya.
Ibu bangga dan bahagia sekali melihat perubahan kamu.
Ya, saya sadar.
Bu, saya bisa begini dan bisa tinggal di sini.
Ini semua atas kebaikan hati ibu dan imam.
Saya juga yakin Ibu dulu nggak pernah.

Ya.
Ibu juga minta maaf kalau selama
Ini ibu salah duga sama kamu.
Mulai sekarang kamu sudah menjadi bagian yang penting dalam keluarga kami.